Penertiban tambang minyak di lapangan Tawun Tuban Selasa siang mendapat perlawanan dari para penambang.
Mereka menghadang petugas dengan memblokir jalan masuk karena dianggap mengancam mata pencaharian mereka.
Aparat gabungan polisi, TNI, dan Satpol PP Tuban yang melakukan penertiban tambang minyak sumur tua di lapangan Tawung Gegunung.
Desa Mulyo Agung, Kecamatan Singgahan, Kabupaten Tuban, Selasa siang tidak berjalan mulus.
Puluhan penambang minyak ilegal tersebut ternyata melakukan perlawanan.
Sambil membentangkan spanduk, mereka berdiri menutup jalan.
Penambang juga mencoba menghalangi petugas dengan memblokir akses utama menuju lokasi tambang.
Menggunakan pagar dari kayu dan kawat untuk merintangi jalan aparat.
Meski sempat diwarnai ketegangan antara petugas dan para penambang,
Namun karena kalah jumlah, blokade yang dibuat penambang gagal membendung langkah petugas.
Petugas pun akhirnya bisa merangsek.
Ke dalam lokasi tambang.
Meski demikian, beberapa penambang masih tetap tidak putus asa.
Dua penambang bahkan nekat memanjat tiang penyangga bor.
Agar petugas tidak membongkar alat yang telah mereka pasang dengan susah payah.
Setelah dilakukan negosiasi, kedua penambang bersedia dibujuk untuk turun.
Eksekusi dan pembongkaran alat akhirnya bisa dilakukan dengan lancar.
Tadi memang ada sebagian dari masyarakat yang pekerja sini melakukan penghadangan.
Setelah kita berikan pengertian bahwa kita datang ke sini sebagai perwakilan negara.
Memberikan kepastian masing-masing warga negara mendapatkan haknya.
Eksekusi ini dilakukan setelah perusahaan daerah Aneka Tambang yang memperoleh wewenang dari Pertamina.
Untuk mengelola 10 sumur minyak tua kesulitan mengakses sumur tersebut.
Hal ini disebabkan selama ini sumur-sumur tersebut telah dimanfaatkan masyarakat sekitar hutan secara ilegal.
Diberi pengelolaan sumur tua yang diambil 10.
Yang kita kelola ini kan sumur tua bekas Belanda, yang memang ini nanti kita akan kita ini.
Akan kita bersihkan dulu sumur tuanya itu.
Selanjutnya, peralatan tambang yang telah dibongkar diamankan ke Mapolres Tuban.
Dion Fajar Arianto, Tuban.